Direktorat Cybercrime Bareskrim Polri menangkap 5 pelaku penyebar konten ujaran kebencian di media sosial.
Yang tergabung dalam grup Muslim Cyber Army atau MCA.
Sementara itu, satu pelaku yang sudah diketahui identitasnya masih diburu polisi.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Mabes Polri, Brigjen Muhammad Iqbal mengatakan,
Kelima pelaku ditangkap karena kerap melakukan penyebaran ujaran kebencian hoax dan menghina presiden atau pejabat negara.
Saat ini kepolisian masih memburu satu pelaku lainnya yang diketahui berada di luar negeri.
Grup WhatsApp Muslim Cyber Army diketahui kerap membuat isu provokatif di media sosial.
Seperti isu kebangkitan PKI, penyerangan ulama hingga menyebarkan virus melalui telepon genggam hingga menyebabkan kerusakan.
Rencananya Bareskrim Polri akan memberikan keterangan resmi kepada media hari ini.
Lima yang diduga pelaku, ya, di lima kota juga, Jakarta, Bandung, Bali, Pangkal Pinang, dan terakhir Palu.
Ini semua adalah upaya Harkamtibmas agar keamanan ketika masyarakat di Republik ini stabil, apalagi menjelang tahun politik.
Kami akan mengejar siapa pun yang ada di belakang ini.